Agus Wahyuni, 23 tahun, warga Dusun Keramat, Desa Ambulu, Kecamatan Sumber Asih, Kabupaten Probolinggo, Jawa Timur.
Dikeroyok gerombolan pemuda di Kelurahan Mayangan, Kota Probolinggo pada Minggu dini hari.
Korban terluka pada bagian kepala dan langsung dibawa oleh warga ke RSUD Dr. Muhammad Saleh untuk mendapatkan perawatan.
Ibu korban pun menangis histeris di rumah sakit karena tak kuasa melihat anaknya menderita luka serius.
Anggota Polresta Probolinggo melakukan pengamanan di lokasi kejadian yang dikhawatirkan terjadi tawuran susulan.
Polisi pun menangkap empat pemuda yang melakukan tawuran.
Kedatangan petugas patroli Polres Metro Jakarta Pusat membuat para pengendara sepeda motor yang berkerumun di kawasan Silang
Monas, Gambir, Jakarta Pusat pada Minggu dini hari, kocar-kacir meninggalkan lokasi.
Petugas kepolisian terpaksa membubarkan pengendara motor yang rata-rata remaja yang akan menggelar sahur on the road.
Lantaran dianggap mengganggu pengguna jalan lain.
Selain mengganggu aktivitas warga, sahur on the road ini berisiko terjadi gesekan yang berujung tawuran.
Termasuk salah satu upaya preemptif yang kita lakukan.
Kita tidak menunggu sampai terjadi sesuatu, tentu melihat berbagai potensi gangguan itulah kita langsung lakukan himbauan.
Kita himbau mereka untuk tidak berkerumun, untuk tidak melakukan aktivitas-aktivitas yang berpotensi terhadap.
Yang ingin diselesaikan seperti amanat ataupun maklumat dari Bapak Kapolda Metro Jaya.
Larangan terhadap penyelenggaraan sahur on the road.
Karena dilihat dinilai lebih banyak mudorotnya daripada manfaatnya.
Pihak kepolisian mengimbau warga yang hendak beramal ataupun bersedekah.
Agar menyalurkannya ke tempat yang menjadi lokasi penyaluran amal.
Ketimbang harus turun langsung ke jalan yang riskan terjadi keributan.
Tim Liputan CNN Indonesia.